Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, marah saat memeriksa kantor Kecamatan Tandes, Surabaya.
Bersama petugas Komisi Pemberantasan Korupsi Rabu pagi.
Kondisi kantor kecamatan yang jorok menyebabkan camat dan aparatur sipil negara yang lain.
Kena semprot Wali Kota Surabaya.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini Rabu pagi memarahi Camat Tandes Ahmad Dayak.
Risma marah karena kantor kecamatan terlihat kotor dan jorok.
Saat memantau kantor camat bersama petugas Komisi Pemberantasan Korupsi.
Wali Kota Risma hari ini menyaksikan kursi sofa di ruangan kantor jebol.
Dinding kantor kotor penuh noda, serta sampah kertas dan debu menumpuk.
Risma bahkan langsung membersihkan tempat pelayanan masyarakat.
Dibantu kepala dinas yang ikut inspeksi.
Tak hanya camat, hampir seluruh pegawai negeri sipil di kantor kecamatan.
Yang berada di wilayah Surabaya Barat ini kena semprot karena tidak menjaga kebersihan kantor.
risma mengaku akan menjaga kebersihan kantor
Memberikan sanksi kepada camat yang tidak menjaga kebersihan kantor.
Ya nggak bagus lah, kita ini kan dia kantornya banyak yang sudah tak rehab.
Kalau jorok gitu kan ya.
Ada sanksinya tak, Bu, untuk camat-camat?
Yang Ya ono lah.
Ya gimana sekarang kota ini mau bersih kalau rumahnya sendiri kotor?
Jadi kami ingin melihat bagaimana keseharian dari kepemimpinan beliau dilaksanakan. Meskipun kami sudah mendengar dari berita, dari teman-teman juga, tapi kami ingin melihat secara langsung seperti itu. Karena kalau menurut kami relatif jarang ya, maksudnya kepala daerah yang seperti Bu Risma ini. Jadi mungkin bisa dijadikan model, contoh bagi daerah-daerah lain.
Setelah meninjau kantor kecamatan yang ada di daerah tepi kota Surabaya.
Wali Kota Surabaya langsung memerintahkan seluruh kantor kecamatan untuk melaksanakan kerja bakti.
Wahyu Pratama, Surabaya.